Timnas Indonesia berhasil melaju ke babak final Piala AFF 2020 setelah menundukkan Singapura dengan agregat 5-3.
Kemenangan tim Merah Putih atas Singapura kian memperpanjang rekor apik Indonesia di babak semifinal ajang tersebut.
Sepanjang 12 kali penyelenggaraan Piala AFF, Indonesia berhasil 9 kali lolos ke babak semifinal dan 6 kali maju ke final.
Tapi belum pernah sekalipun mendapatkan juara.
Lalu bagaimana peluang Indonesia di final nanti dan apa yang harus dilakukan Sintayong agar bisa membawa Indonesia mengangkat trofi juara?
Malam ini saya akan berbincang dengan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan dan pengamat sepak bola nasional Muhammad Kusnaini.
Halo, selamat malam Bang Iwan dan juga Bungkus.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Bang Iwan dulu. Bang Iwan, sebelumnya kami mengucapkan selamat terlebih dahulu atas apa yang sudah diraih oleh Timnas Indonesia kemarin.
Nah, ini berkaitan dengan timnas Indonesia, bagaimana PSSI melihat perjuangan dan juga performa timnas di Piala AFF kemarin?
Apalagi katanya Indonesia ini sempat diremehkan oleh beberapa klub negara tetangga. Apa betul itu, Bang?
Perjuangannya luar biasa ya, kita perlu angkat jempol untuk anak-anak, termasuk tim pelatih ofisial lainnya dalam perjuangan di Piala AFF ini.
Tentunya ini melalui proses yang luar biasa.
Meskipun kita tahu bahwa kita baru 4 bulan ini melaksanakan kompetisi ya.
Di mana hampir 2 tahun kita berhenti. Jadi sebetulnya anak baru bermain hanya 4 bulan di klubnya.
Ditambah kemarin 2 minggu latihan di Turki dan langsung bertanding.
Jadi minim sekali sebetulnya, tapi memang dengan mental yang cukup kuat dengan.
Tentunya disiplin yang tinggi, stamina yang bagus.
Karena saya ikuti latihan mereka oleh Shin Tae-yong.
Shin Tae-yong itu aja tiga item yang paling penting dalam timnas ini.
Pertama mental yang bagus.
Kedua disiplin, ketiga adalah stamina atau fisik.
Itu paling penting.
Sisanya teknik, strategi, taktik itu berikutnya.
Jadi dengan kalau kita lihat dengan persiapan yang begitu sempit, kita sekarang bisa masuk ke final itu sudah luar biasa.
Kita harus mengangkat jempol kepada anak.
Anak ya, yang bermain cukup gemilang ya.
Baik dari babak pertama di grup maupun semifinal kemarin mengalahkan Singapura.
Kemudian juga mengalahkan Malaysia yang dianggap kita tim yang tidak mungkin lah masuk semifinal.
Kita bisa mengalahkan Malaysia 4-1 dengan skor yang cukup tinggi.
Dan kemarin pun dengan luar biasa anak-anak dengan semangat yang tinggi, motivasi yang kuat.
Kemudian dengan mental yang baja.
Bisa mengalahkan Singapura 4-2 meskipun dengan luar biasa tegangnya.
Waktu pertandingan kemarin lawan Singapura.
Semua penonton juga merasakan hal yang sama ini.
Tapi ini berbicara soal apa yang sudah didapatkan oleh Indonesia.
Saya ke bungkus ini.
Ada 11 pemain versus 9 pemain nih Bang.
Apakah kemenangan Indonesia versus Singapura ini benar-benar sepenuhnya karena kemampuan atau skill pemain saja?
Atau ada faktor lain ini, Bungkus?
Iya, memang harus diakui ada dua hal dalam pertandingan di leg kedua lawan Singapura kemarin ya.
Yang pertama kita melihat perjuangan yang luar biasa.
Daya tarung yang luar biasa.
Fighting spirit yang luar biasa.
Yang membuat tim ini sempat di posisi sangat sulit tapi akhirnya bisa lepas.
Yang kedua, kita akui bahwa memang ada sedikit keberuntungan dalam hal ini.
Karena kalau sampai penalti yang didapatkan oleh Singapura itu bisa menjadi sesuatu, itu kan sangat merepotkan kita ya.
Jadi kombinasi antara fighting spirit.
Yang luar biasa.
Dan faktor keberuntungan.
Tapi memang sepak bola itu harus diakui di mana-mana banyak faktor keberuntungan gitu.
Jadi bukan berarti karena kita lolos ke final karena beruntungan.
Dalam sepak bola keberuntungan itu memang banyak berperan.
Tapi yang utama saya pikir fighting spirit para pemain yang luar biasa.
Yang membuat situasi yang sulit itu bisa mereka lewatkan.
Nah, kalau itu kalau dari sisi pertandingan semifinal kemarin ya.
Kalau keseluruhannya, saya melihat bahwa kunci keberhasilan kita mencapai final adalah keberhasilan Sintayong.
mengenali sepak bola itu
Sepak bola Indonesia nih.
Mengenali sepak bola Indonesia.
Karakter permainan Indonesia seperti apa.
Berhasil dia maksimalkan dalam bentuk permainan yang tepat untuk para pemain kita.
Pemain kita mungkin skillnya bagus secara individu, tapi kerjasamanya agak kurang.
Karena itu Sintayong memaksimalkan skill mereka yang bagus itu ditambah dengan kecepatan yang mereka miliki.
Jadi sebuah kombinasi permainan yang untuk banyak tim sangat merepotkan.
Apa ini artinya bahwa kematangan timnas Indonesia, apalagi ini masih muda-muda, ini justru masih kurang begitu di lapangan?
Atau justru memang.
Mereka justru jauh dari apa yang kita harapkan.
Ternyata mereka bisa melakukan hal hal itu dan juga cukup matang di lapangan itu, Bang.
Pak Ketua tadi sudah mengatakan Pak Iwan Bule kompetisi baru 4 bulan.
Pemain kita itu rata-rata usianya di bawah 23 tahun.
Sebagian besar ya, mayoritas pemain inti ya.
Kemudian ada yang musim ini baru main di liga profesional di musim pertamanya.
Ada yang juga sudah memasuki musim kedua.
Tapi rata-rata baru 1-2 musim bermain di level profesional.
oke tapi rata rata baru satu dua musim bermain di level profesional

Anak-anak yang usianya masih sangat muda ini.
Ketika berhadapan dengan pemain senior dari Malaysia, dari Singapura, bisa lepas mainnya.
Itu saya pikir hal yang luar biasa yang harus kita apresiasi.
Dan itu tidak terlepas dari keberhasilan pelatih, kepintaran pelatih.
Melihat potensi sepak bola Indonesia, kemudian memilihkan strategi yang tepat.
Memilihkan cara latihan yang tepat sehingga akhirnya berhasil membentuk tim yang mampu.
Memaksimalkan potensi mereka.
Kekurangannya bisa mereka atasi, kelebihannya bisa ditonjolkan.
Oke, lagi-lagi apresiasi itu cukup penting.
Nah, ke Bang Iwan lagi.
Bang Iwan, ini tentunya masyarakat ini sangat berharap bagi timnas Indonesia untuk mendapatkan gelar juara.
Nah, jika target menjadi juara ini tidak tercapai, apa respon PSSI?
Dan bagaimana mempertahankan mental timnas ini?
Karena tentunya banyak sekali suara-suara sumbang begitu ya nantinya bisa saja mereka harus hadapi begitu, Bang.
Ya, tentunya dalam final nanti hanya aja dua, menang atau kalah kan. Ya.
Kalau menang itu lain cerita ya.
Tentu kalau kalah tentunya kita akan evaluasi kenapa bisa kalah.
Di antara kekurangan waktu yang didapat oleh para pemain, kita sudah masuk ke final itu luar biasa.
Beda dengan Piala AFF yang dulu, itu persiapannya cukup lama ya.
Sekarang kan mereka di dalam kompetisi juga baru 4 bulan.
Kemudian memanggil pemain kemarin ke Turki, tidak semuanya langsung berangkat.
Ada yang masih dipakai oleh klubnya.
Kayak Nadeo juga baru nyampe berapa minggu yang lalu ya.
Sebelum bertanding latihan itu, kemudian kayak Elkan Baggott baru datang setelah pertandingan dimulai.
Dan Egy juga demikian.
Itu pun sudah luar biasa kita bisa masuk di final ya.
Memang pada saat berangkat kami kumpulkan mereka bahwa semua target itu inginnya juara ya.
Yang juara. Tapi alhamdulillah sekarang.
Kita bisa masuk di final, tinggal nunggu nanti lawan Vietnam atau Thailand siap.
Kita tidak pernah takut dan saya sampaikan ke mereka.
Kalian harus punya mental juara dan jangan pernah takut melawan siapa pun juga.
Kenapa saya bicara begitu?
Karena saya pernah tanya ke Evan Dimas, apa sih yang terjadi di timnas kita?
Kalau selalu memang kata Evan Dimas begitu akan melawan tim-tim tertentu dia sudah rasa takut timbul.
Saya bangkitkan itu.
Saya kasih semangat, kasih support mental.
Mereka manusia pemain bola juga.
Kalian adalah negara besar.
Mental itu sudah terbangun sekarang ya.
Di antara pemain yang ada, lihat aja bagaimana fighting spiritnya.
Asnawi Mangkualam jatuh bangun masih bisa lari.
Masih bisa ngoper memasukkan oleh teman-temannya.
Jadi tetap kita hargai apa yang nanti dihasilkan dalam final nanti.
Tentu harus kita lakukan.
Mental sudah, semangat juga sudah.
Tapi bagaimana dengan kondisi fisiknya?
Seperti Asnawi ini kan kemarin sempat main.
Sampai lebih dari 120 menit nih, Bang.
Apakah kondisi fisik ini cukup terjaga begitu sampai tanggal 29 Desember nanti?
Yang saya sampaikan tadi itu.
Sinteyong hanya melatih tiga item yang mental, disiplin, fisik.
Itu sudah lama fisik dilatih oleh.
Kita lihat kemarin 120 menit juga masih bisa dia.
Ya, masih bisa melakukan apa namanya pertandingan dengan baik.
Hanya memang kemarin polanya tidak berkembang.
Waktu menjelang pertambahan waktu ya.
Sehingga kita hampir saja kemasukan dalam penalti.
Tapi diselamatkan oleh Nadeo.
Ya boleh dikatakan lakinya ada.
Tapi radio juga cukup bagus antisipasinya.
Jadi fisik sampai sekarang saya tanya tadi kepada Ida Sapri.
Sehari mungkin saya akan makan obat tuh.
Berapa kali diskusi dengan Sapri.
Mereka dalam keadaan prima.
Saya minta dievaluasi kemarin permainan terakhir lawan Singapura.
Kenapa mereka 9 kita
Kok sulit sekali memasukkan.
Akhirnya pada perpanjangan kita bisa masukkan dua gol.
Saya yakin begitu perpanjangan kita akan menang.
Karena selain memang jumlah pemain lebih besar.
Dan pasti Sinteyong akan memberikan instruksi tambahan.
Pada saat istirahat pada perpanjangan satu dan maupun kedua ya.
Fisik mereka oke semua.
Oke, Bang Iwan.
Tentunya kita juga sambil menunggu ini sama-sama.
Bagaimana pertandingan semifinal antara Vietnam dan juga Thailand.
Yang berlangsung hari ini dan jam ini.
Dan kita juga ingin tahu bagaimana peluang Indonesia nantinya di final.
Tapi Anda jangan ke mana-mana.
Karena kita akan jeda terlebih dahulu.
Nanti kita akan lanjutkan diskusi kita pada malam hari ini.
Untuk itu jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan masih bersama saya ada Ketua Umum PSSI,
Ada Bang Iwan dan juga dari pengamat sepak bola nasional ada Bungkus.
Dan seperti yang tadi sempat saya tease sedikit terkait dengan peluang Indonesia.
Berhadapan dengan Thailand ataupun Vietnam.
Saat ini saya juga sambil melihat dan juga menonton ini pertandingan antara Vietnam dan juga Thailand.
Ini ternyata masih 0-0.
Sudah di menit ke-65, 66 bahkan.
Nah, ini saya kebungkus.
Bagaimana peluang Indonesia, timnas Indonesia nanti di final, Bang?
Terkait dengan Vietnam ataupun Thailand begitu.
Iya, sebetulnya sih kalau boleh milih, milihnya Vietnam ya.
Karena kita sudah pernah melawan Vietnam.
Kita sudah tahu cara mainnya.
Dan kita sudah bisa waktu itu meredam cara main Vietnam.
Tapi faktanya kan sekarang kita melihat Thailand punya peluang yang sangat besar untuk lolos ke final.
Nggak usah takut juga.
Thailand itu level sepak bola juga dengan kita nggak terlalu jauh ya.
Meskipun mereka sedikit di atas kita dalam hal kerjasama tim.
Kematangan bermain, pengalaman.
Kita nggak usah risau.
Memang kelebihan Thailand itu saat ini saya pikir karena pemainnya sebagian besar sudah punya pengalaman main di final.
Bahkan pernah merasakan juara ya.
Ada Chanatip, ada Adisak, ada Theerathon Bunmathan, ada Teerasil Dangda.
Itu pemain-pemain yang sangat berpengalaman.
Dan tentu pengalaman itulah yang membuat mereka bisa lebih siap menghadapi final.
Dan terbukti menghadapi tim sekelas Vietnam pun mereka bisa bermain dengan tenang ya.
Tidak panik ketika di pressing, diserang habis-habisan.
Nah, ini saya pikir yang harus menjadi catatan bagi Coach Sintayong nanti di final adalah.
Bagaimana membuat pemain kita ketika menghadapi Thailand yang lebih berpengalaman tidak didikte permainannya oleh lawan ya.
Artinya kita harus tetap bisa bermain dengan cara main kita yang sudah kita tunjukkan sejak penyisihan sampai semifinal.
Harus tetap bisa ditampilkan.
High pressing, pressing di daerah pertahanan lawan, merebut bola, memainkan satu dua sentuhan.
Kemudian menusuk, cutback, dan akhirnya jadi gol.
Itu harus tetap dipertahankan.
Karena dengan cara itulah kita, saya yakin bisa membongkar pertahanan Thailand.
Oke, tapi kalau Bang Iwan sendiri bagaimana?
Lebih memilih berhadapan dengan Vietnam ataupun Thailand nih, Bang?
Bagi saya sama aja ya.
Nanti kita tunggu karena analisa terhadap kedua tim ini sudah dilakukan terus menerus oleh tim analisa dari Sinteyong.
Kemudian sekarang juga dia sedang nonton nih.
Tadi telepon kepada saya di mana di lapangan dengan Indra Sapri.
Sehingga nanti lawan mana pun kita siap menghadapi karena meskipun sekarang ada Thailand di atas kertas masih 0-0 menit 60.
Tapi bisa saja nanti berbalik dalam beberapa menit.
Kita sudah siapkan skenario baik melawan Thailand maupun melawan Vietnam.
Vietnam sudah pernah ketemu sama kita.
Kita sudah tahu dan Thailand pun sudah kita analisa.
Apa kelebihan mereka dan apa kekurangan kelemahan mereka.
Artinya kita siap bertarung dengan kedua tim tersebut.
Apabila mereka salah satu menjadi.
pemain di final nanti ya.
Oke, tapi berbicara soal Sintayong sendiri.
Bagaimana melihat kinerja dari Sintayong selama mengawal timnas?
Khususnya di Piala AFF ini, Bang.
Bola ini kan berproses ya.
Mengambil pemain juga Sinteyong mengikuti terus semua pertandingan di liga kemarin.
Dia datang ke setiap pertandingan, dia melihat mengambil pemain mana yang bagus.
Saya pikir bukan Piala AFF saja.
Kemarin juga waktu.
Saat COVID kita kan sempat latihan di Kroasia 2 bulan tuh.
U18 yang disiapkan under 20 23 pada.
Piala Dunia yang diundurkan tahun dulu.
Itu luar biasa Shin Tae-yong.
Saya akui lah.
Ya, pelatih profesional.
Mempunyai teknik strategi yang luar biasa.
Mempunyai disiplin yang tinggi.
Bagi dia disiplin menjadi hal utama dengan mental ya.
Karena begitu ada pemain telat latihan 10 menit itu dicoret.
Apalagi berhari-hari seperti dulu.
Ada pemain yang kalau dipanggil TC 2 hari telatnya alasan ini.
Tapi sekarang sudah tidak ada lagi.
Masuk mental saya pikir bagus lah Shin Tae-yong ya.
Mudah-mudahan bisa memberikan terbaik.
Karena kita memang mengontrak yang bersangkutan dalam waktu cukup panjang.
Dan meng-hire beberapa U18, 20, 23, dan senior ini.
Kalau penampilan dari Sintayong ataupun apa yang sudah dilakukan Sintayong terhadap timnas Indonesia ini sudah semakin baik, Bungkus.
Pandangan Bungkus sendiri seperti apa sih untuk ke depannya begitu?
Apalagi kita akan menghadapi final melawan kemungkinan besar Thailand begitu.
Mengingat bahwa Thailand sudah unggul 2 poin daripada Vietnam.
Iya, kalau saya ingat dari awalnya ketika kita merekrut Shin Tae-yong itu kan mimpi besarnya adalah tampil di Piala Dunia U20.
Ya. Jadi tim nasional senior yang sekarang dipegang Sintayong itu sebetulnya hanya bagian dari kerja besar.
Yang target utamanya sebetulnya Piala Dunia U20.
Itu saya pikir PSSI jangan sampai lupa terhadap rencana awal perekrutan Sintayong itu untuk Piala Dunia U20 karena kita tuan rumah.
Jadi itu jangan sampai lupa gitu.
Tim nasional ini saya pikir salah satu tugas yang memang tidak terpisahkan dari tugas seorang pelatih tim nasional.
Tapi jangan sampai tugas di tim nasional senior ini kemudian menjadi ukuran untuk menilai kinerja dia.
Karena mimpi besar kita sebetulnya adalah sukses di Piala Dunia U20 sebagai tuan rumah maupun sukses sebagai peserta.
Itu kita belum sampai ke Piala Dunia.
Masih akan menunggu 1-2 tahun.
Lagi. Jadi itu tidak boleh diubah.
Apa pun yang kita capai di Piala AFF hendaknya menjadi semacam evaluasi bagaimana kinerja Sintayong.
Tapi tidak sampai membuat keputusan untuk melepas dia begitu saja.
Karena kita masih punya mimpi yang saya bilang tadi, mimpi besar untuk tampil sukses di Piala Dunia U20.
Dan Sintayong menurut saya orang yang tepat untuk itu.
Pengalamannya, kinerjanya, cara dia memimpin tim, cara dia melatih pemain, itu menurut saya sangat ideal untuk membangun tim yang kuat di Piala Dunia U20 nanti.
Nah, berbicara soal impian untuk menuju Piala Dunia ke Bang Iwan.
Sintayong ini banyak memilih pemain muda di timnas. Bagaimana Anda melihat ini?
Betul katakan sahabat saya bahwa target itu Sinteyong mempersiapkan U20 itu pasti.
Nggak mungkin dilupakan karena itu target dia dari awal.
alhamdulillah mundur piala dunianya tahun dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh tiga berarti masih panjang
Dan berubah komposisinya.
Kalau 2021 berarti pemainnya yang 18 disiapkan kemarin.
Tapi sekarang berubah lagi.
Sekarang sudah siap juga pemain-pemain yang umur 18 itu untuk persiapan.
Berarti pas 20 tahun atau mungkin ada di bawahnya.
Itu sudah disiapkan.
Bahkan sekarang lebih bagus daripada pemain yang disiapkan untuk 2021 U18 ini.
Kita sudah punya list nama-namanya.
Kemarin mereka latihan di Turki luar biasa.
Yang dulu saja sudah bagus, sekarang lebih bagus lagi menurut Shin Tae-yong kepada kami.
Jadi pasti itu roadmap sudah ada.
Ini bagian kecil saja ini senior dari Sinteyong.
Kan saya inginkan memperbaiki peringkat.
Peringkat kita yang tadi 175 sekarang udah turun ke 165, sekarang 164.
Itu obsesi saya.
Minimal ke 150 atau terus ke bawah mendekati tim-tim ASEAN lainnya seperti Thailand, kemudian Vietnam.
Kalau bisa Vietnam kan 98 masih cukup jauh.
Tapi minimal kita memperbaiki peringkat.
Itu salah satu bagian kecil dari Shin Tae-yong untuk membuat timnas kita di Indonesia ini lebih maju ya.
Tentunya kita sama-sama berharap agar peringkat ini juga semakin tinggi lagi.
Sehingga kita bisa menjadi kebanggaan tersendiri bagi Indonesia.
Nah, ini saya kebungkus.
Karakter pemain Indonesia ini sebenarnya seperti apa?
Apakah pemain-pemain muda ini jadi tolok ukur kesuksesan timnas di ajang internasional?
indonesia itu kan sukses
Indonesia itu kan sebetulnya memiliki ciri khas dalam cara bermain ya.
Pemain kita tuh skillnya bagus, punya kecepatan.
Tapi memang dalam hal kerja sama tim agak kurang.
Itu sebagian besar karena kurangnya jam bertanding atau pengalaman bertanding di usia muda ya.
Nah, sekarang ini kompetisi kita di usia muda juga cukup bagus.
Pak Iwan Bule ini juga cukup sukses menghidupkan kompetisi usia muda.
Banyak sekali kompetisi usia muda.
Sehingga sekarang pemain kita di level usia muda pun kemampuan bekerja sama timnya sangat bagus.
Walaupun mungkin untuk level Asia masih sedikit di bawah Korea, di bawah Jepang ya.
Nah, Sintayong punya modal pemain-pemain yang karakternya itu cocok dengan cara main dia.
Cepat, berani, ngeyel, ngotot, dan punya skill individu bagus.
Nah, ini cocok sekali cara main seperti ini dengan pelatih seperti Shin Tae-yong yang mengutamakan cara main seperti itu.
Jadi saya pikir Sintayong ini orang yang tepat pada saat ini untuk membawa sepak bola Indonesia ke level yang lebih tinggi ya.
Mungkin tidak hanya Sintayong, Luis Milla juga pelatih bagus ya.
Cuma kalau dilihat dari karakter permainan, saat ini Shin Tae-yong menurut saya pilihan yang paling pas. Nah.
Tapi terkait dengan apa yang sudah dimiliki oleh timnas Indonesia, terutama untuk para pemain-pemain muda ini.
Tentunya ada celah yang mungkin bisa menjadi pelajaran untuk ke final nanti.
Apa itu? Ada informasi bahwa Indonesia ini, timnas Indonesia ada kekurangan terkait dengan pengambilan bola-bola tinggi begitu.
Bagaimana menurut Bungkus?
Iya, kalau soal teknisnya, saya pikir kita memang harus akui ada dua hal yang terkait dengan penampilan timnas kita.
Yang pertama, menghadapi situasi bola mati. Itu memang kita masih kurang apa ya, kurang bisa memanfaatkan kelebihan kita.
Bahkan cenderung menjadi salah satu problem bagi pertahanan.
Ini saya pikir harus dibenahi oleh Sintayong dalam masa 1-2 hari persiapan menuju final.
Yang kedua, ketenangan. Ketika tim menghadapi situasi bola mati, pemain seperti kurang tenang.
Kalau dalam sepak bola itu kan salah satu prinsip yang paling dasar.
Kalau menghadapi situasi tendangan penjuru, situasi bola mati.
Itu sistem pertahanan berubah dari zonal marking menjadi man to man marking.
Siapa mengawal siapa itu harus sangat jelas.
Nah, di beberapa pertandingan kita sering melihat itu tidak terjadi.
Nah, itu memang problemnya adalah faktor pengalaman dan faktor kematangan yang sudah berulang-ulang saya sampaikan.
Mereka selama ini kurang pengalaman bertanding, dengan demikian kematangan bermainnya pun masih belum terbentuk.
Kompetisi baru 4 bulan. Apa yang mau diharapkan kalau kompetisi baru 4 bulan? Jadi berproses saja.
Kita bentuk kematangan dan pengalaman itu sambil jalan. Karena memang kita tidak bisa membeli waktu.
Nah, selain kematangan dan juga pengalaman, Bang Iwan, setelah melihat performa timnas di Piala AFF, apa yang harus dibenahi di timnas menurut Anda?
Ya, ini kan tinggal menuju final ya, yang sekarang ya di AFF ya.
Yang tadi sampaikan tadi ketenangan mereka betul. Kemudian oper-operan bola bola jauh selalu atau bola atas selalu kita kalah ya, selalu.
Tapi lihat kalau bola yang passing pendek, man to man terus dibawa sampai depan gawang.
Semua yang masuk kemarin adalah hasil dari operan pendek antara pemain dengan pemain.
Baik Erza, operan. Kemudian juga Egy juga sama.
Yang kita lihat ya, kemudian Arhan juga sama.
Jadi itu penting dipertahankan oleh kita. Selain memang tadi sampai ada pelanggaran-pelanggaran yang tidak perlu dilakukan oleh tim kita yang mendekat kepada kotak penalti.
Yang menjadikan bola tendangan bebas yang berbahaya. Kemarin sebetulnya nggak.
Perlu terjadi. Tapi kalau yang di kotak penalti kita masih lihat bahwa bola sebetulnya kena.
Kaki pemain kita ya, tapi ya, keputusan wasit kan mutlak. Jadi itu yang sampaikan ketenangan, kemudian operan-operan yang akurat.
Passing yang bola pendek, menghindari bola tinggi atau bola jauh. Ya, kemudian pelanggaran yang
Tidak perlu, tidak boleh dilakukan di sekitar daerah yang berbahaya di depan gawang kita ya. Oke, jadi target.
PSSI ke depannya seperti apa ini, Bang? Apakah selain menjadi juara di Piala AFF, apalagi ini?
Bang? Iya kan tadi memperbaiki peringkat. Ya. Kemudian nanti ada SEA Games yang kita kemarin di Manila kalah.
Oleh Vietnam, kita runner up. Kita ingin merebut kembali ya. Kemudian tentunya ya dalam Piala Dunia.
Nanti ya kita adalah bisa lolos mungkin dari babak pertama ke berikutnya. Mudah-mudahan bisa terus ya.
Nah, ini masih panjang.
Masih 18 bulan ya, 2 tahun, kurang 2 tahun lebih. Kebetulan pemerintah mensupport sekali kepada timnas, khususnya Pak Presiden lewat Pak
Sehingga latihan-latihan kita bisa cukup panjang dan bisa beberapa negara yang mempunyai.
Fasilitas maupun ranking bola besar di atas seperti Kroasia, Turki lain sebagainya. Dan kita lakukan.
Itu targetnya yang saya sampaikan tadi ya. Berbicara soal dukungan dari pemerintah, berarti.
Ini akan mendapatkan reward khusus begitu ya Bang ya, nanti kalau misalnya bisa meraih juara.
Begitu di Piala AFF. Insya Allah, kalau maksudnya begini, kemarin latihan kita ke Kroasia.
Ke Turki itu pemerintah bantu ya, di mana sulit dalam kondisi COVID, tidak ada sponsor, kemudian pertandingan.
Tidak ada, kita tidak ada finansial yang kuat. Tapi dengan dukungan Pak Jokowi, Pak Presiden kita yang atensi kepada.
Kepada bola dan Pak Menpora juga demikian, sehingga kita lumayan kemarin bisa latihan di Turki meskipun waktu.
Tidak terlalu banyak. Kemudian pernah juga di Kroasia lain sebagainya. Jadi insya Allah kalau sampai juara.
Pastilah kami yakin jangan dari pemerintah, dari pengusaha pun sekarang sudah mulai ngontek kami.
Bang, nanti kalau juara saya mau kasih bonus silahkan. Alhamdulillah, mudah-mudahan masih banyak pengusaha.
Ini akan memberikan bonus kepada tim kita kalau juara nanti ya. Amin, amin. Terakhir ke Bungkus, saya.
Terkait dengan apa yang akan terjadi nanti tanggal 29 dan juga tanggal 1 kalau saya tidak salah. Nah, ini.
Kira-kira bungkus bagaimana Indonesia? Apakah bisa menjadi juara? Iya, kalau saya cuma berharap.
Satu hal, pemain kita bisa bermain lepas ya, bermain seperti cara yang mereka tunjukkan sejak
Penyisihan sampai semifinal. Tidak ada beban bahwa ini sudah sampai di final, bahwa mereka diharuskan.
diharapkan oleh masyarakat untuk juara karena itu akan membuat pemain kita justru tidak bermainnya
karena itu akan membuat pemain kita justru tidak bermainnya karena itu akan membuat pemain kita justru tidak
bermain maksimal main apa main apa adanya sebagaimana yang mereka tunjukkan sejak
Penyisihan sampai semifinal. Itu saja mereka tunjukkan, saya yakin hasil akan mengikuti. Oke.
Untuk Bang Iwan sendiri, apa harapan untuk para penonton di tanah air terkait dengan penampilan
Timnas nanti di final? Ya, ini yang saya sampaikan. Jadi pertama terima kasih dukungan publik, penonton.
Rakyat Indonesia kepada timnas kita luar biasa ya. Apalagi kemarin waktu menang lawan Singapura.
Dukungan, mohon doanya ya, seperti semua publik dan rakyat Indonesia mendoakan timnas kemarin.
Mohon doanya agar mereka bisa tampil sebagai juara di Piala AFF nanti karena doa yang betul-betul.
Secara keseluruhan insya Allah akan membantu secara moral mereka untuk bisa juara di Piala AFF. Amin.
Amin. Semoga apa yang kita harapkan semua bisa terbukti dan juga bisa membanggakan Indonesia.
Walaupun begitu, mereka adalah pahlawan-pahlawan olahraga Indonesia.
Terima kasih Bungkus dan juga terima kasih Bang Iwan sudah berbagi informasi dengan kami malam ini.
Salam sehat. Dan Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali. Tetaplah.